Kita pikir belakangan. Tapi yang paling penting kita berdua selamat, iya nggak? Nah, demen nih Bobby kayak gini nih. Bobby.
Nggak dapet enaknya, papi dapet untungnya. Lu tapi kan ini masalah kamu juga. Kamu harus lamar Cindy. Nggak mau ah. Kamu harus lamar Cindy. Nggak mau. Lamar. Nggak mau. Lamar. Kagak mau. Kamu. Mbak Cindy panggil Centini. Ya iyalah, panggil siapa lagi menurut lo? Gue mau ngomong sama lo, lo gak usah takut. Ci, Mbak. Jadi gini lo, gue tuh sebenarnya kasihan gitu sama hidup lo.
Kayaknya lo tuh terlalu mimpinya terlalu tinggi gitu.
Punya pacar seorang majikan sendiri gitu kan.
Terus kayaknya hidup lo tuh jadi ribet gitu.
Tapi ya moga-moga aja sih lo cepet nyadar, cepet bangun dari mimpi lo.
Karena kan gak ada tuh ceritanya seorang pembantu pacaran sama majikan.
Itu gak mungkin, ya kan?
Enje, Mbak. Centini itu tahu diri kok.
Lagian juga Centini cuma pembantu di rumah Bapak Susilo.
Bagus kalau gitu.
Oh iya, tau gak?
Iya, tinggal hitung hari aja.
Kenapa? Gak suka? Gak terima?
Suka kok, Pak. Eh, Mbak seneng dengernya.
Bagus kalau gitu.
Kan emang udah sewajarnya kan seorang pembantu ngeliat majikannya seneng bahagia.
Harusnya ikut seneng ya kan?
Jadi kan gue udah kasih tau lo nih, gue udah panjang lebar ngomong capek ya kan.
Jadi gue harap lo gak macem macem lagi sama Bobby ya.
Sekarang kita cari Om Susilo sama calon tunangan gue, ya kan?
Oh, Bobby tahu, Bobby punya ide, Pi.
Sama paranormal CS-nya papi tuh yang kerjaannya keluar negeri terus tuh.
Kita tinggal bilang aja pi sama Profesor Beli Beli.
Kalau kita bikin si Cindy ini lupa ingatan.
Atau kalau nggak dibikin gila aja sekalian, Pi, biar beres urusannya.
Nggak segampang itu.
Hai, Bobby, udah selesai ke toilet.
Udah tadi ketemu papi.
Udah, Pi, beres tadi.
Eh gimana? Kartu namanya udah?
Yaudah sayang, kalau udah gak ada apa-apa lagi kita pulang yuk. Ya udah deh.
Iya dong, antar dong, masa enggak sih.
Tin, Eh, udah. Oh iya Om, lupa kasih tahu. Jangan lupa ya.
eh oh ya om lu lupa kan masih tau
Negara.

Gimana kan acara makan siangnya kan?
Sukses kan? Malah Vitanya ke mana kan?
Tin, ada apa sih?
Kok juragan ditanya diem aja, malah pergi begitu aja sih?
Malah Vita boleh ke mana?
Ganti baju dulu ya, Bang.
Pada kenapa sih?
Penampilan lu beda kayaknya hari ini.
Habis pulang ke salon ya?
Ini lagi nih belatung nangka nih. Belum kelar urusannya udah cari perkara nih.
Bidin, gua mau ngomong baik-baik nih sama lu ya.
Lu mendingan taruh tuh gerobak sayur lu situ, lu masuk ke sini.
Gue lagi baik nih, ntar gue maafin deh lo.
Eh, lu pikir gua kagak tahu siapa itu si Romlah?
Hah? Itu kan kerjaan lo.
Jangan belaga bego lu.
Yeah, yang ngebet minta dikawinin si Romlah.
Wah, bener-bener nih orang nih.
Gue hitung lu sampai 3 kagak ke sini, gue bebek lo.
Satu, dua, tiga.
Lu, bener-bener lu ya. Bener-bener lu, hah? Ya. Waduh.
Tanahnya masuk semua nih.
Ah, jadi ribet jadinya.
Bentar, bentar dulu.
Papi jadi masih pusing ini.
Sama, Pi. Bobby juga pusing.
Cindy kalau iseng bahaya gitu ya.
Cewek kayak gitu gak pantas jadiin istri, Pi.
Yang dibikin pasti jadi masalah.
Ntar pura-pura sakit lah.
Pura-pura mau bunuh diri lah.
Ya, tapi satu-satunya jalan kamu lamar dia, Bob.
Soal nikah kita pikir belakangan.
Tapi yang paling penting kita berdua selamat.
Nah, demen nih Bobby kayak gini nih.
Bobby nggak dapet enaknya, papi dapet untungnya.
Loh, tapi kan ini masalah kamu juga.
Kamu harus lamar Cindy.
Nggak mau ah.
Eh, kamu harus lamar Cindy.
Gan, kalau Den Bobby nggak mau, saya aja yang wakilin.
Iya, aduh. Malah dapat sendal.
Baru pusing ya.
Oh, jadi gini loh, Ibu Bos.
Kita itu sebenarnya tadi habis lunch ya.
Diajak sama Om Hardi sama Om Dodi.
Kita belanja-belanja di sini.
Nah, setelah belanja-belanja kita mau nyantai-nyantai di hotel.
Di bawah jalan raya.
Nah, sebelum ke situ, Bu, kita mau belanja-belanja baju batik dulu.
Tapi kok bisa pas banget yang punya butik Ibu Bos.
Itu namanya bukan tas, tapi apes buat kalian.
Saya perlu bicara sama kalian.
Sebentar ya, Mas Hardi, Mas Dodi, saya mau ajak mereka.

Jangan sampai nyebut-nyebut. Oke.
enggak usah disini
Siap. Siap, Bu Bos.
Sebentar ya, saya ajak mereka bicara dulu di dalam.
Kami menunggu di sini.
Kalian itu ditugaskan untuk jagain bapak.
Bukannya pergi sama Pak Dodi, Pak Hardi.
Kalian itu kan gak kenal sama mereka.
Tapi kan katanya.
Lagian juga kan Pak Bos itu kan pangkatnya lebih tinggi daripada Bu Bos.
Ya, jadi kita mesti ngikutin kata Pak Bos toh.
Eh, kata siapa pangkatnya Bapak lebih tinggi daripada saya?
Itu aja lama banget ngejawabnya.
Ropi'i itu pangkatnya lebih tinggi atau lebih rendah daripada saya?
Lebih rendah Bu.
Emang lebih rendah, kenapa didengerin?
Kalau pangkatnya Bang Pi lebih rendah daripada Bu Bos, kok kita dengerin Bang Pi itu?
Aduh, gimana sih?
Ya berarti kita salah ya Bu Bos ya.
Ya jelas salah.
Itu sebabnya saya melarang kalian itu pergi dengan Pak Dodi, dengan Pak Hardi.
Tahu kalian, ngerti?
Pergi ke mana, Bu Bos?
Ya, saya nggak peduli mau pergi ke mana kek.
Juga hotel, Bu. Lah kalau hotel mah namanya.
Hotel.
Oh. Kali.